Meski DPO pembunuhan Vina dan Eki, Pegi Setiawan telah ditangkap dan dijadikan tersangka.
Kasus ini terus menyisakan teka-teki.
Dalam jumpa pers yang dilakukan Polda Jawa Barat, Pegi justru membantah dirinya sebagai pelaku pembunuhan.
Dan menyebut dirinya sebagai korban fitnah.
Pernah melakukan itu, difitnah.
Penanganan kasus pembunuhan terhadap Vina dan Eki di Cirebon, Jawa Barat.
Yang terjadi pada 2016 lalu masih jauh dari kata selesai.
8 tahun kemudian setelah jadi pembicaraan publik, polisi mulai mencari DPO kasus ini.
Setiawan yang disebut sebagai otak dalam pembunuhan Vina dan Eki.
Namun, setelah penangkapan dan penetapan Pegi sebagai tersangka, masih banyak tanda tanya bermunculan.
Terlebih setelah Polda Jawa Barat menggelar jumpa pers yang menghadirkan Pegi Setiawan.
Pada kesempatan ini, Peggy membantah keterangan penyidik di depan wartawan.
Peggy bilang ia adalah korban fitnah.
Pegi juga mengatakan rela mati bila melakukan pembunuhan.
Namun, petugas langsung membawa Pegi kembali ke tahanan.
Di sisi lain, keluarga Pegi Setiawan sempat mendapatkan surat pemanggilan untuk Lusiana, adik kandung Pegi.
Lusiana diminta memberikan keterangan sebagai saksi kepada polisi pada Selasa 28 Mei.
Keluarga juga dimintai tanda tangan.
Ada dua buah surat dari Polda Jawa Barat yang diterima di dua waktu berbeda.
Orang tua Pegi akan berkoordinasi dengan kuasa hukumnya terkait langkah proses hukum yang akan ditempuh.
Saya semuanya serahkan semua ini sama pengacara saya saja.
Ibu kuat melawan kan semua ini kan? Kuat.
Apa pun yang terjadi, saya berani.
Saya tidak melakukan kesalahan itu.
Ibu akan terus berjuang ya, Bu? Ya.
Saya yang tidak bersalah apa-apa.
Ayah kamu tega dengan kesaksian palsu itu.
Pekerjaan rumah polisi masih banyak untuk menuntaskan kasus pembunuhan Vina dan Eki dengan seterang-terangnya.
Proses penyelesaian yang transparan tentunya jadi harapan keluarga korban agar kasus ini bisa selesai dengan mengutamakan keadilan.
Liputan Kompas TV. Untuk mengetahui perkembangan terkini kasus pembunuhan Vina dan Eki, kita langsung sapa jurnalis Kompas TV Ahmad Fadilah di Mapolda Jawa Barat.
Fadil, selamat siang. Langkah apa lagi yang akan dilakukan polisi setelah kemarin polisi akhirnya merilis tersangka Pegi?
Rizko dan Sarah, kemarin Polda Jawa Barat sudah menetapkan
Satu tersangka utama atau otak pembunuhan terhadap Vina dan Eki, yaitu Peggy Setiawan alias Perong alias Robi Irawan.
Di mana peran Egy pun terungkap bahwa tidak hanya melakukan pembunuhan terhadap Vina dan Eki.
Peggy juga melakukan upaya tindakan asusila terhadap korban Vina.
Seusai melakukan tindakan pembunuhan terhadap para korban.
Saat ini pihak kepolisian masih melakukan pemeriksaan intensif terhadap Peggy untuk melengkapi berkas dan kemudian dialihkan ke pengadilan.
Memang Francisco, dalam penetapan tersangka Peggy Setiawan ini mendapatkan respon dari pihak keluarga yang menganggap bahwa
Saat kejadian Peggy sedang berada di Bandung.
Sehingga baik pihak keluarga melalui kuasa hukumnya akan melakukan upaya hukum.
Yaitu dengan mengajukan pra peradilan dalam penetapan tersangka ini.
Dan menanggapi pernyataan dari pihak keluarga bahwa pihak Kepolisian Polda Jawa Barat melalui Dirkrim Polda Jawa Barat Kombes Surawan mengatakan bahwa
Polda pada intinya siap menghadapi proses atau pengajuan pra peradilan yang dilakukan oleh pihak Egy.
Tetapi memang hingga saat ini pihak kepolisian.
Belum mendapatkan pemberitahuan terkait sidang pra peradilan tersebut.
Ya, upaya pra-peradilan akan dilakukan oleh pihak keluarga dan juga pemeriksaan intensif masih terus dilakukan.
Namun begini, Fadilah, polisi kan juga menyebut dua nama DPO lainnya adalah nama fiktif.
Bagaimana soal kejelasan ini sebenarnya?
Ya, Francisco, memang kalau melihat dari sejak kasus Vina dan Eki ini viral dan menjadi perbincangan publik,
Pihak Polda Jawa Barat langsung melakukan penyelidikan.
Penyelidikan dan penyidikan sehingga awalnya rilis pertama Polda Jawa Barat menetapkan 3 DPO dalam kasus Vina ini.
Yaitu Peggy Setiawan alias Perong alias Robi Irawan dan ada Dhani dan Andi.
Dan pada kemarin pun pihak Polda Jawa Barat memastikan bahwa dalam kasus Vina dan Eki ini hanya ada satu DPO.
Yaitu Peggy Setiawan alias Perong alias Robi Irawan.
Meyakini bahwa dalam kasus ini tidak 11 tersangka tetapi 9 tersangka dan tambahan satu tersangka itu adalah Peggy Setiawan.
Setelah melakukan pendalaman dan pemeriksaan terhadap para terpidana yang saat ini sudah menjalani hukuman di penjara.
Dan satu terpidana sudah bebas.
Hal ini diyakini bahwa hasil pemeriksaan tersebut kepada mereka ini.
Tidak ada nama lain selain Peggy Setiawan yang melakukan atau menjadi otak pembunuhan Vina dan Eki ini.
Sehingga hal itulah menjadi dasar pihak kepolisian dalam kasus Vina ini hanya ada satu DP, yaitu Peggy Setiawan.
Mengapa dua DPO ini menjadi fiktif?
Dikarenakan hasil pemeriksaan terhadap para tersangka atau para terpidana yang dilakukan pihak kepolisian ini.
Dalam menyebutkan tiga nama atau tersangka DPO ini tidak bervariasi.
Ada yang menyebutkan bahwa tersangka itu ada tiga, ada yang menyebut itu dua, ada yang menyebut satu tersangka.
Sehingga dengan dasar informasi itu kemudian pihak kepolisian melakukan pendalaman untuk mencari kebenaran informasi tersebut.
Sehingga hanya ada satu tersangka utama yaitu Peggy Setiawan.
Alias Peron alias Robi Irawan yang kemarin sudah ditetapkan sebagai tersangka dan dirilis ke publik.
Baik, Polda Jawa Barat yang tadinya menetapkan 3 orang DPO, sekarang menjadi 1 DPO karena ada alasan fiktif.
Nah, yang juga cukup menarik sebenarnya Fadilah, ini kan ada pemeriksaan Peggy ini menjadi yang tersangka terakhir.
Akankah akan memeriksa saksi-saksi lain selain pihak keluarga?
Ya, memang Francisco kemarin Dirkrim Polda Jawa Barat menyatakan.
Bahwa dalam kasus ini sebenarnya tidak hanya sampai terhenti di Pegi Setiawan.
Apabila ada informasi terbaru yang disampaikan atau yang didapati oleh petugas atau penyidik.
Kemudian akan langsung melakukan penyelidikan lanjutan untuk mencari apakah ada dari informasi yang baru tersebut menunjuk pada satu tersangka lainnya.
Dan selain melakukan pemeriksaan untuk mencari keberadaan Egy,
Pihak kepolisian pun sudah melakukan pemeriksaan kepada pihak keluarga, pihak keluarga Peggy yang.
Yang melakukan atau mengetahui keberadaan Peggy selama pelarian 8 tahun selama ini.
Sehingga tertangkapnya Peggy ini berdasarkan informasi atau pemeriksaan yang dilakukan kepada pihak keluarga atau pihak perangkat desa di Cirebon.
Rencananya pun juga memang informasi yang saya terima itu.
Pengacara keluarga Vina itu akan dilakukan atau akan mengantar Linda dilakukan pemeriksaan di Polda Jawa Barat.
Hingga siang ini pemeriksaan terhadap ataupun jadwal terhadap pemeriksaan Linda ini masih belum dapat dipastikan atau belum terlihat kedatangan pengacara dari keluarga Vina ini.
Baik, dari pihak kepolisian juga masih berproses terkait masalah pemeriksaan terkait ataupun juga terhadap Pegi ataupun juga Perong.
Terima kasih atas laporan Anda, Ahmad Fadilah yang melaporkan langsung dari Mapolda Jawa Barat.